Jumlah kasus positif nasional mengalami peningkatan hingga 5 kali lipat dalam 3 minggu terakhir.
Menurut juru bicara penanganan COVID-19 Wiku Adhisa Smito, mayoritas kasus didapatkan dari transmisi lokal.
Sedangkan menurut data Kementerian Kesehatan hingga Kamis 20 Januari,
Ada lebih dari 1.000 kasus positif Omikron yang terdeteksi.
Dan kebanyakan dari pelaku perjalanan dari luar negeri.
Berkaca pada kondisi kasus berbagai negara di dunia yang mengalami kenaikan tersebut.
Penting bagi kita untuk menjaga kondisi kasus di Indonesia agar tetap terkendali.
Dua upaya kuncinya adalah yang pertama, penguatan pada pintu masuk kedatangan.
Dan yang kedua, pengendalian transmisi lokal.
Presiden Joko Widodo turut menghimbau masyarakat untuk mendapatkan vaksin sesegera mungkin.
Dan sebisa mungkin menghindari keluar rumah ke tempat keramaian.
Untuk mereka yang bisa bekerja dari rumah, work from home, lakukanlah kerja dari rumah.
Dan saya juga meminta untuk tidak bepergian ke luar negeri.
Jika tidak ada urusan yang penting dan mendesak.
Yang sudah dua kali vaksin, segera cari vaksin ketiga, vaksin booster.
Semuanya gratis, karena vaksinasi penting demi keselamatan kita semuanya.
Hingga Minggu 23 Januari 2022, angka imunisasi COVID-19 di Indonesia mencapai 59,6%.
Dan lebih dari 1,3 juta orang telah mendapatkan vaksin booster.
Program percepatan vaksinasi dilakukan dalam berbagai cara.
Salah satunya dengan memastikan keamanan stok vaksin dalam negeri.
Pada Sabtu 22 Januari, pemerintah kembali
Mendapatkan hibah 1,2 juta dosis vaksin Pfizer.
Ini adalah hasil diplomasi Indonesia melalui COVAX Facility.
Pemerintah Indonesia akan terus menggaungkan isu kesetaraan distribusi vaksin dunia.
Sepanjang presidensi Indonesia di Forum G20 tahun ini.
Tim Liputan CNN Indonesia.